Pagi tadi sejumlah masjid di seluruh Indonesia menggelar
Sholat Subuh Berjamaah Nasional yang disebut juga Gerakan 12.12.
Kegiatan sholat subuh berjamaah dilaksanakan serentak.
Di sejumlah masjid di seluruh Indonesia.
Untuk aksi 12.12 di Masjid Sunda Kelapa,
Diawali dengan sholat subuh berjamaah.
Lalu dilanjutkan dengan tauziah.
Seperti pada aksi sebelumnya, pada aksi kali ini,
Peserta berharap pemerintah dapat menjalankan.
Proses hukum yang adil terhadap Gubernur DKI nonaktif.
Basuki Cahayapurnama.
Pesannya adalah siapa pun yang melakukan pelanggaran.
Terhadap ketentuan hukum.
Maka dia harus diperlakukan sama, ya.
Dihukum dengan hukum yang sama.
Kalau toh Pak Basuki misalnya salah.
Ya dia harus dihukum.
Gerakan 12-12 juga dilakukan di Bandung, Jawa Barat.
Acara ini juga sekaligus untuk
Memperingati milad Pondok Pesantren Daarut Tauhid yang ke-26.
Sekitar 20 ribu warga hadir pada sholat subuh berjamaah ini.
Acara ini juga dihadiri Gubernur Jawa Barat.
Ahmad Heriawan, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil,
Pimpinan Pondok Pesantren Daarut Tauhid.
Kiai Haji Abdullah Gymnastiar.
Serta para ulama lainnya.
Seusai sholat subuh, kegiatan dilanjutkan dengan gerak jalan sehat.
Yang juga diikuti oleh para penyandang disabilitas.
Kegiatan ini dibuka oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Julung Sintawati, CNN Indonesia.